Lu bisa mampu bikin dia nggak nangis. Lu sama sekali nggak mampu.
Lo nggak mau serahin ke gue, serahin.
Kamila. Kava butuh ibunya, Do. Do. Lo lihat.
Kava nangis, Do. Dia nggak suka dengan cara lo. Padahal dulu dia senang sama lo.
Jadi sekarang serahin ke Kamila sebelum dia benar-benar benci.

Ya udah, mau ngomong apa?
Aku tuh semalam gak bisa tidur tuh sama sekali.
Karena dengar penjelasan dari Om Haris.
Dan aku rasa kamu juga kayak gitu.
Sekarang aku mau tanya sama kamu, jujur jawabnya.
Apa kamu percaya dengan semua apa pun yang diomongin sama Om Haris?
Jawab aku, Mil.
Jawab dengan jujur.
Aku rasa aku nggak perlu jawab.
Karena ini semua bukan urusan kamu.
Ini sama sekali emang gak ada urusannya sama aku.
Tapi aku sangat peduli sama kamu.
Dan aku tuh mau membimbing kamu.
Kalau emang kamu punya keyakinan kalau dia emang papa kamu.
Kenapa kamu nggak perjuangin sama sekali?
Semua orang udah ngelarang aku.
Tapi apa yang aku lakuin?
Aku berjuang mati-matian untuk kamu dan untuk Eka.
Karena apa? Karena aku yakin kalau kamu adalah milik aku dan Eka adalah anak aku.
Tapi aku nggak mau jadi orang yang egois seperti kamu, Do.
Aku bukan seperti kamu.
Kamu bilang aku nggak waras.
Kamu tahu gak sih?
aku itu tidak waras
Aku tuh ngelakuin segalanya.
Termasuk donor ginjal itu untuk Om Haris dan untuk kamu dan untuk Eka.
Mestinya kamu ngehargain aku.
Secara nggak langsung aku udah ngasih kamu tiket untuk keluar dari ruang Fadil dan keluarganya yang gila.
Aku mau memberikan yang terbaik buat kamu dan buat Eka.
Sekarang kamu buka pintunya.
Buka pintunya, Do.
Aku gak akan pergi dari sini sebelum kamu jawab pertanyaan aku.
Apa yang mau kamu lakukan setelah kejadian tadi malam?
Kamu mau tinggal diam dan kamu nerima begitu aja?
Atau kamu mau berontak dan keluar dari rumah ini?
Mila, aku tahu hati kamu tuh nggak bisa bohong walaupun kamu nggak bisa ngomong.
Karena aku terlalu peduli sama kamu.
Aku benar-benar peduli sama kamu.
Karena aku tahu apa yang kamu rasakan.
Aku tahu kamu kecewa karena tadi malam.
Selama ini aku ngebohongin diri aku sendiri kalau aku nggak cinta sama kamu.
Tapi itu nggak benar.
Aku memang cinta sama kamu.
Maka dari itu aku tahu apa yang kamu lagi rasakan sekarang.
Cukup, Edo, cukup.
Sekarang kamu buka pintunya, Do.
Aku mohon kamu buka pintunya.
aku tidak akan buka pintunya sebelum kamu menjawab pertanyaan aku
Aku nggak mau.
Aku minta kau buka pintunya.
Kalau gitu aku nggak akan buka pintunya.
Jangan terus mendesak aku.
Kalau enggak, aku akan teriak. Teriak aja. Edo, cukup. Sekarang kamu pergi dari
sekarang kamu pergi dari sini
Sekarang kamu pergi. Ya.
Enggak.
Edo, Edo.
Edo, kamu tuh apa-apaan?
Biar gue gendong dia.
Kasih aku. Aku nggak mau kamu nyakitin anak aku, Edo.
kamu harus menyalahkan anak aku
Edo, itu anak aku.
Balikin Kava ke aku. Enggak.
Aku, Edo.
karena pengenihad dari sh calories
saya sudah menangis
gitu saja saya
Mila, kamu ada di dalam, Mila.
Fadil datang.
Tolong kasih kuncinya, biar aku buka pintunya.
Aku nggak akan buka pintunya sebelum.
Kamu jawab pertanyaan aku.
Dan aku juga masih mau lama di sini.
Cuma 5 menit doang. Edo.
Kamu tuh keterlaluan ya, Do. Kamu bener-bener gila tau gak sih, Do?
Edo, lu ngapain di dalam, Do?
Mila, buka pintunya, Mila.
Kak Fadil, Mila nggak bisa buka pintunya, Kak, karena kuncinya ada di Edo.
Lu ngapain di dalam, Do?
Lu jangan macam-macam sama Kamila dan anak gue.
Dan lo tenang aja.
Lo emang udah gila, Do.
Edo, tolong kembalikan Kava sama aku, Do.
Kava butuh aku.
Dia Eka, bukan Kava.
Dia Kafa, dia anak aku, Dok.
Minggir dari pintu, Mila.
Aku mau dobrak pintunya.
Serahin Kava sama gue sekarang.
Gua gak mau.
Emang kenapa? Gue nggak boleh pegang anak gue sendiri?
Setahu gue, seorang ayah nggak mungkin membuat anaknya menangis.
Tapi lo melakukan itu.
Itu artinya lo nggak pantas jadi ayahnya Kava.
Jadi serahin Kava sama gue sekarang.
Gua nggak mau.
Dan lo pikir lo bisa mampu bikin dia nggak nangis?
Lu sama sekali nggak mampu.
Kalau lo nggak mau serahin ke gue,
Serahin ke Kamila.
Kava butuh ibunya, Do.
Dia nggak suka dengan cara lo.
Padahal dulu dia senang sama lo.
Jadi sekarang serahin ke Kamila.
Sebelum dia benar-benar benci sama lo.
Kamu nggak boleh cengeng.
Kak Fadil, Kak Fa langsung diem, Kak.
Itu artinya dia dengerin nasihat aku, Mila.
Kava, Kava udah dengerin kata papa kan?
Kafa itu harus menjadi anak yang kuat, sayang.
Kak Fadil kok balik lagi ke rumah?
Ada yang ketinggalan ya?
Tadi di jalan feeling aku nggak enak.
Jadi aku balik ke sini dan ternyata benar.
Kamu dan Kava memanggil aku.
Makanya aku datang.
Masa sih, Kak?
Dan ikatan batin antara kita udah begitu kuat.
Sama seperti ikatan batin aku sama Kava.
Kak Fadil. Kak memang benar-benar anaknya Kak Fadil.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.